Teror pembakaran sejumlah mobil di Semarang, Jawa Tengah mulai merambah ke Kabupaten Grobogan.
Kali ini sebuah angkutan umum terbakar saat terparkir di sebuah minimarket.
Maraknya aksi pembakaran kendaraan membuat polisi memperketat patroli selama 24 jam.
Beginilah kondisi angkutan umum yang hangus terbakar di depan minimarket Lestari Jaya,
Di Jalan Raya Semarang Purwodadi, Kecamatan Tegowanu, Kabupaten Grobogan.
Mobil ini dibakar orang tak dikenal pada Rabu dini hari.
Saat melakukan tempat kejadian perkara, polisi menemukan sisa korek api.
Yang diduga digunakan pelaku untuk menyulutkan api.
Menurut pemilik kendaraan, angkotnya sudah tidak beroperasi selama 2 hari.
Dan terparkir di depan minimarket yang juga miliknya.
Ia mengaku tidak memiliki masalah pribadi dengan sopir angkot lain ataupun teman-temannya.
Untuk mengantisipasi teror pembakaran, polisi meningkatkan kegiatan patroli selama 24 jam.
Tim patroli terdiri dari personil gabungan Reserse, Intel, Sabara, Brimob, dan Pembinaan Masyarakat.
Melihat polanya, pelaku teror menyasar kawasan permukiman yang memiliki tingkat pengamanan yang rendah.
Kalau memang ada pelaku ya yang sedang beraksi, itu boleh menangkap tangan.
Jadi itu namanya tertangkap tangan itu siapa pun boleh.
Kalau dia sedang melakukan tindak pidana atau membakar gitu, langsung tangkap tangan.
Kemudian dititir supaya orang warga keluar.
Hingga Rabu petang, aksi teror pembakaran kendaraan telah terjadi di 28 lokasi di Jawa Tengah.
Dari jumlah itu, 17 terjadi di Kota Semarang.
9 di Kabupaten Kendal, 1 di Kabupaten Semarang, dan satu lagi di Kabupaten Grobogan.
Kendaraan yang dibakar bervariasi, dari mulai mobil pribadi, sepeda motor, hingga angkot.
Berdasarkan hasil penyelidikan sementara, pelaku beraksi pada dini hari saat di mana warga tengah tertidur.
Pembakaran kendaraan dilakukan secara acak dan memicu keresahan masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kejadian serupa karena terakhir baru aja ada angkutan umum yang dibakar. Ke depannya seperti apa, Damar? Ya, melihat.
Polanya pelaku selalu melakukan aksinya pada waktu malam hingga dini hari, dan waktu inilah yang memang sengaja dipilih pelaku karena mencari.
Waktu di mana warga lengah, yakni sedang terlelap tidur. Sementara aparat kepolisian melakukan
Patroli dan razia selama 24 jam penuh secara beruntun bergantian di beberapa titik. Bahkan razia polisi.
jadi mungkin pelaku teror sedikit gagal dalam beraksi karena warga kota semarang sendiri dan di sekitarnya belum merasakan kecemasan atau ketakutan
Begitu atau sekitar Semarang, Jawa Tengah. Apakah pernah ada kasus serupa sebelumnya jauh-jauh hari sebelum ini? Ya, sebenarnya kasus ini sudah terjadi sejak Desember lalu. Namun frekuensinya tidak begitu rutin. Baru setelah memasuki bulan Januari ini, aksi pembakaran ini selama terjadi hampir 3 kali sehari, sehari 3 kali, kemudian beruntun menjadi sehari sekali dan akhirnya terus merembet sampai ke 29, 20, maaf, maksud kami 28 lokasi kejadian di Kota Semarang sendiri, 17 lokasi kejadian, di Kendal 9 lokasi kejadian, di satu lokasi kejadian di Kabupaten Semarang dan satu lokasi kejadian di Kabupaten Grobogan. Jadi ini mulai hampir terjadi rutin setiap hari. Oke, 3 kali sehari cukup menakutkan ya. Respon warga terhadap hal ini seperti apa? Nah, ini yang sedikit berbanding terbalik. Jadi mungkin pelaku teror sedikit gagal dalam beraksi karena warga Kota Semarang sendiri dan di sekitarnya belum merasakan kecemasan atau ketakutan. Meski demikian, warga tetap diminta untuk melakukan antisipasi dengan menggelar pengamanan swadaya dan swakarsa di tiap-tiap pemukimannya.
Oke, dari pihak kepolisian sendiri tadi ada wilayah, ada sekitar belasan wilayah di Kota Semarang, ada juga di Kabupaten Semarang dan Kabupaten Grobogan, ada juga di Kendal.
Berapa titik yang disiagakan oleh kepolisian terhadap petugas-petugasnya?
Kalau secara khusus pengamanan di hampir seluruh wilayah Jawa Tengah di 35 kabupaten kota.
Jadi tidak ada pilihan atau skala prioritas pengamanan di titik mana, di kabupaten mana.
Melakukan pengamanan total untuk mengantisipasi merembetnya aksi teror ini.
Oke, Damar, saya harus tanya, mobil-mobil yang dibakar ini, motor-motor yang dibakar ini yang diparkir di luar rumah atau justru mereka ada di dalam lingkungan rumah?
Campur ya. Jadi ada yang di luar, ada yang di dalam pagar.
Ironisnya yang paling banyak adalah yang ada di dalam pagar, terutama di halaman rumah.
Di sini membuat pelaku dengan.
Ini melemparkan kain yang diberi pertalite atau bensin, kemudian dilemparkan ke arah motor atau mobil, kemudian dilempar korek sehingga terjadi api dan membakar.
Ada pula modus dengan mengisi botol air mineral dengan bensin atau pertalite, kemudian disiram-siramkan dan kemudian dibakar dengan korek api.
Oke, dengan pola seperti ini, modus seperti ini harusnya jadi peringatan.
Kepada warga Semarang khususnya dan juga sekitarnya untuk berhati-hati setiap malamnya terhadap kendaraan-kendaraan mereka ya.
Damar Sinoko, fotojurnalis CNN Indonesia, terima kasih atas laporan Anda.
Kita lihat cuitan netizen di lini masa terkait dengan hal ini. Kita buka cuitan yang sudah dikurasi.
Yang pertama dari @arianto_n mencuitkan.
Saya sungguh berharap kepolisian Kota Semarang dan Jawa Tengah ini bertindak cepat.
Mengatasi serangan pembakaran mobil dan motor serta geng motor bersenjata tajam.
Karena entah ini kriminal biasa atau kerusuhan terdesain katanya.
Semua ini sudah meresahkan rakyat Semarang.
Berikutnya dari @rahman19661 mencuitkan.
Teror pembakaran kendaraan bermotor ini sudah mencapai 18 kendaraan.
Jadi waspadalah, pelakunya pakai sepeda motor berboncengan.
Terjadi di Kota Semarang, Kabupaten Semarang, Kendal, dan juga Demak.
Cegah jangan sampai merembet ke kota-kotamu.
Berikutnya dari @della.
Ini horor banget ya, lagi marak-maraknya teror pembakaran mobil dan motor di Semarang.
Mana nggak diketahui lagi motifnya apa.
Dan terakhir dari @bexbenny mencuitkan.
Teror pembakaran mobil motor ini sangat meresahkan sekali ya.
Semoga aja nggak sampai sini, amin.